Dan mereka sudah menjelaskan.
Kalau mereka itu.
Tidak ada hubungan sama sekali.
Dan saya sendiri sudah melihat.
Masih dalam batas sewajarnya.
Tidak seperti yang anak-anak.
Sebagai anak motor, Boy mempunyai prestasi yang luar biasa.
Menjuarai lomba balap.
Selain itu, prestasi akademisnya.
Juga di atas rata-rata.
Saya sih setuju ya.
Kalau Boy yang maju untuk lomba ini.
Lalu bagaimana dengan Reva?
Dia anak baru.
Jadi kita belum tahu prestasinya dia.
Saya sudah cek data dan prestasi di kampus sebelumnya.
Akademik yang bagus.
Emang harusnya kalau mau.
Tau kenapa.
Apaan?
Biarin, siapa tuh omongan gue ini bisa kejadian.
Mau nanya apaan sih?
Kalian tuh ngapain sih nanyain Boy ke gue?
Ya bukan begitu, kita tuh nanyain Boy ke lu.
Karena kan belakangan ini lu sering berduaan sama dia.
Ya elah, itu tuh gak sengaja ya.
Dan gue gak suka lo bilang gue berduaan sama dia.
Dia aja yang suka gangguin hidup gue, bukan gue, ya.
Lagian, mulai dari sekarang, gue udah gak perlu lagi ketemu sama dia.
Karena urusan gue sama dia udah selesai.
Kalau kalian mau nyariin Boy, langsung aja tanya sama Sila, ya.
Dan bilang ke temen lo itu kalau gue udah gak ada urusan lagi sama dia.
Jadi jangan gangguin hidup gue lagi.
Panjang banget ya dia ngomongnya.
Emang bener kata boy itu cewek-cewek aneh.
Tadi awal datang kita ngeliat mukanya dia kayaknya happy banget.
Pas gue tanyain soal Boy, emosinya bergejolak.
Eh, dia balik lagi, seneng lagi, nyengir lagi.
Maunya apa sih itu cewek?
Kuping gue capek tadian.
Pantes aja tuh sama si Boy dipanggil knalpot bocor.
Coba kita telepon boy lagi aja dah, tanya di mana ya.
Halo Yan, kenapa?
Lu di mana sih?
Dari tadi diteleponin susah bener, nggak masuk-masuk.
Iya maaf, tadi HP-nya sengaja gue matiin.
Soalnya gue lagi ada urusan dan gue juga lagi di jalan.
Di jalan mana?
Nanti deh gue ceritain kalau ketemu. Pokoknya panjang ceritanya.
Gimana, dosen udah masuk ya?
Aduh, kayaknya gue bakal telat nih masuk kelasnya.
Enggak, dosen nggak masuk kok. Ini gua sama Gary mau ke kantin nih. Lu nyusul dah ya.
Yaudah nanti gue langsung susul.
Ian, Ger, Reva udah masuk ke kampus belum?
Apa dia belum sampai?
Cie, cie, cie, cie, cie. Udah mulai nanya-nanya ini.
Bukannya gue sengaja nyariin dia, tapi gue pengen make sure.
Soalnya tadi gue ada masalah sama dia di jalan.
Oh pantes, barusan aja nih gue ketemu dia.
Pas gue sebut nama lu mukanya langsung bete.
Tapi aman kok tuh cewek, sehat sentosa.
Eh, Boy, tapi tadi gue ngeliat si Reva dia megang-megang kalung.
Mukanya happy banget. Beneran dah.
Itu kalung yang lu cari-cariin bukan sih?
Terus dia ketemu di mana tuh kalung?
Gue belum nemuin kalungnya dia.
Gua kira lu udah balikin tuh kalung.
Tapi kok si Reva happy banget ya?
Oh iya, tadi dia juga bilang katanya dia udah gak mau ada urusan lagi sama lu.
Apa bener Reva udah nemuin kalung yang dia cari?
Gini aja, nanti gue tanya langsung sama orangnya ya.
Ya udah ya, ketemu di kantin.
Akhirnya gue punya kartu asnya Reva juga.
Jadi sekarang kalau misalnya dia deketin Boy lagi.
Gue tinggal sebarin video ini aja.
Biar semua orang tahu kalau dia itu pembohong.

Janji, setelah gue dapetin kalung itu.
Iya, gue juga tahu, Sil.
Tapi nggak perlu lo reply berkali-kali kali videonya.
Kan gue jadi dengerin suara Reva mulu ya kan, Tak?
That's true. Lu tuh aneh banget deh, Sil.
Kan biasanya lo tuh bete kalau liat muka itu cewek.
Atau jangan-jangan lo ngefans ya sama Reva?
Aduh, gue tuh emang bete sama dia.
Tapi video ini nunjukin kalau akhirnya dia kalah sama gue.
Jadi sekarang gak ada penghalang lagi di hubungan gue sama Boy.

Ngapain sih lu lihat?
Siapa tau lo mau ngerjain gue lagi.
Kalau lu berani-berani ngerjain Sila lagi.
Eben gak akan biarin.
Sila sedih gara-gara lu.
Gue tuh udah gak ada urusan lagi sama Sila.

Tuh, bidadari Eben.
Sila. Ayang.
Tanggung jawab. Sekarang ambil gak?
Yaudah, Eben ambil.
Ada aja kelakuan mereka.
Tapi biarin aja deh.
Bukan urusan gue juga.
Takut.
Buruan ambilin sekarang juga.
Gimana nih? Gak mau nyala.
Aduh, ini fix banget sih.
Video Reva yang ada di dalam tuh handphone pasti rusak, Sil.
Ah, padahal kan video itu penting banget buat gue.
Udah ngerusak hidup gue ya.
Cie, ada apa nih?
Kok senyum-senyum sendiri?
Siapa yang senyum?
Perasaan gue biasa aja.
Yang ada tadi tuh gue hampir celaka.
Karena digangguin sama preman-preman rese.
Hah? Serius? Tapi lo gak apa-apa kan?
Yang ada tuh preman yang gue hajar.
Ya, tapi juga dibantu sama Mondi sih tadi.
Gak nyangka gue, dia juga berantem juga.
Kayaknya Raya beneran suka deh sama Mondi.
Padahal gue mau nyomblangin dia sama Kak Deyan.
Oh, jadi lo senyum-senyum sendiri gara-gara ada si Mondi.
Gue udah bilang enggak ya enggak.
Apaan sih lo? Siapa juga yang senyum?
Oke deh kalau gitu, gue pura-pura gak tahu aja.
Terus lo kenapa nih hari ini? Kok kayaknya happy banget?
Tau gak sih, gue tuh seneng banget, banget, banget. Kenapa?
Kalung gue udah balik lagi ke gue.
Ya ampun, pantas aja lu happy kayak gini.
Seneng banget sumpah.
Sumpah akhirnya ya.
Iya. Setelah drama.
Banyak banget soal kalung ini ya kan.
Ih, gue gak bisa buang waktu, gue harus dapetin rekaman ulang video tadi.
Tapi Sila cepet banget.
Pada mau ke mana sih buru-buru banget?
Bikin lama aja sih.